Mau kita lihat aja, Pak Kiai.
Ini saatnya saya serang Sultan.
Kok bisa begitu?
Ya bisa lah kalau pakai A.
Begini aja deh.
Kita harus atur strategi kalau begini caranya.
Kita serang saja bersama-sama.
Kita harus kalah.
Jangan pakai nafsu dong.
Pakai nafsu tuh nggak boleh.
Nampaknya mereka mau nyerang.
Sultan nih, Paman Maung Meong.
Usir mereka dari pesantren ini.
Pokoknya harus dikasih pelajaran.
Kekuatan Paman Maung.
Kalian mau
Mencelakai Sultan.
Hadapi aku dulu.
Begini aja deh.
Ayo mau cabut dulu ya.
Kenapa mesti kabur?
Kita berdua dia sendiri.
Lawan saja bagaimana?
Udah lewat sama dia.
Gak bisa menang.
Apalagi kita cuma berdua.
Justru itu dia sendiri kita berdua.
Masa kita nggak punya kekuatan?
Ah, udah deh.
Mendingan kau aja deh.
Aku cabut dulu ah.
Nggak berani aku.
Kenapa si iblis kabur?
Daripada aki babak belur.
Lebih baik aku harus menggunakan ilmu langkah seribu.
Kabur, kabur sono lo.
Paman Maung Meong selesai.
Itu yang bener.
Nanti kalau daunnya masih ada gimana?
Pak Kiai bisa marah.
Kalau mau kerja.
Kerja nggak usah pakai ngomong.
Udah, diemin aja.
Kenapa Gomblo?
Papa kamu datang. Tuh, tuh, lihat. Itu loh. Tuh, tuh. Stop, stop, stop, stop, stop, stop. Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh.
Naik motor yang bener kenapa sih?
Iya, Pak. Pegang. Alhamdulillah. Akhirnya mereka datang. Anak papa. Papa. Sultan. Papa. Mama.
Ngapain dia peluk si Bento? Aduh, kok perasaanku jadi nggak enak nih? Anak mami banget sih, udah digembleng.
Di pesantren juga masih aja anak mami. Gimana mau mandiri? Deket sama orang tua, apalagi ibu, memang.
Harus kenal agama. Iya tuh bener.
Kayaknya papanya Bula Hawaii bawa makanan tuh. Kamu.
Giliran makanan aja, instingnya kenceng.
Yang penting kenyang. Eh, Boim, pegang nih.
Kamu HP. Nanti mama tuh.
Video call. Mama.
Jangan sampai Papa lihat.
Kalau mau dapat kue, mau dapat kue nggak?
Baru didatangi orang tuanya aja udah kayak gitu.
Kapan ya didatengin sama orang tuanya?
Juga kapan ya?
Kok nanyain mama sih?
Yang datang ke sini kan papa.
Tapi papa ke sini kok naik motor?
Aduh, Papa tadi dari rumah udah naik mobil, Sultan.
Tapi pas mau naik ke sini ternyata jalanan ditutup.
Akhirnya papa tinggal mobilnya di bawah.
Papa sewa motor deh. Tuh sama Om Bento.
Gak mau dia.
Tapi papa kenapa nggak paksa mama ke sini?
Sultan kangen pengen lihat lagi.
Ini kangen sama papa aja.
Pagi-pagi begini sudah sampai.
Berangkat jam berapa subuh?
Iya, Pak Kiai tadi.
Pagi-pagi banget udah berangkat padahal.
Ternyata tetap terlambat juga.
Udah keburu macet, nggak bisa naik.
Akhirnya mobil saya tinggal di bawah.
Sewa-sewa motor deh.
Iya, ya. Memang gitu keadaannya di sini.
Aku tungguin dari tadi, Om.
Nanti makanannya rusak dong.
Udah sabar dulu, nanti juga mau main ke sini.
Janji. Assalamualaikum, Pak Kiai.
Seneng banget ngeliat anak-anak bahagia.
Sepertinya ada kesempatan.
Buat bikin kekacauan saat ini.
Itu gelangnya si Sultan.
Saatnya aku beraksi.
Supaya seru.
Ane rubah kue yang dibawa anak-anak itu.
Iya, Pak Kiai.
Apaan sih Bento? Tatul tatul.
Mbak Be, Mbak Be, ini nggak bener nih.
Lebay banget sih ketemu orang tua aja.
Pak.
Yang banyak.
Kentung, kalian bawa apaan?
Kalian dapat makanan dari Sultan ya?
Ini kata Pak Bento.
Suruh dibagi-bagiin sama santri yang lain.
Tapi ingat, kan Bulahoy tinggal sama kita.
Kalau bagian daripada tuh ini aja nih yang paling atas.
Nah, yang di bawah jatah kita.
Rezeki itu ndak boleh ditolak.
Bye.
Wah.
Jangan.
kita harus banyak
Tiba.
Mandi sini.
kalo kita di padat
Mokda.
Saatnya saya serang Sultan.
Ada juga paman yang kaget.
Lihat ke situ deh.
Kalian gimana sih? Kok kotaknya isinya hewan bukan kue?
Berat.
Kita tahu.
Ih, jijik tuh enggak. Ih. Ada.
Kok pada ribut-ribut?
Ini perbuatannya Om Jin dan siluman embe.
Paman sudah duga.
Ini pasti perbuatannya ayam-ayaman SD sama siluman.
Tolongin apa? Pindahan rumah.
Hah? Isi token.
Apa ya, kota habis paketan.
Udah cukup serunya.
Aku berubah lagi.
Apa sih?
Tubi, kotaknya masa isinya hewan?
tunggu aku mau ambil
gue.
oh ini dia
oh ini dia
oh ini dia
oh ini dia